Beberapa hari lalu Partai Golkar menyatakan mantap memberi dukungan kepada Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Untuk maju pada pemilihan gubernur DKI Jakarta tahun depan.
Dukungan Golkar ini mengenapi kursi yang mengusung Ahok lewat jalur partai.
Setelah Partai Nasdem dan Hanura lebih dulu mendukungnya.
Namun kemudian muncul dualisme sikap di lingkup internal Partai Golkar.
Deklarasi yang dibuat DPD 1 untuk Ahok disebut belum final dan bukan merupakan sikap resmi partai.
Selasa lalu Partai Golkar mendeklarasikan dukungan terhadap Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Untuk maju pada pemilihan gubernur DKI 2017.
Pelaksana tugas Ketua DPD Golkar DKI Yoris Raweyai menyatakan dukungan kepada Ahok tanpa syarat.
Dan diberikan setelah melihat realitas yang ada.
Bahwa berdasarkan berbagai macam kajian dan perbincangan yang cukup serius melalui komunikasi politik antara DPP.
Maka telah disepakati bahwa Golkar mendukung.
Saudara Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok untuk Gubernur.
Calon gubernur pada 2017 yang akan datang. Ini.
Mungkin penilaian kami tidak objektif.
Namun dukungan Golkar terhadap Ahok itu dibantah mantan Ketua Umum Partai Golkar.
Yang kini menjabat Ketua Dewan Pembina Partai Aburizal Bakrie atau Ical.
Ia menganggap deklarasi DPD itu bukan sikap resmi partai.
Karena belum melalui pertimbangan Dewan Pembina yang ia pimpin.
Pernyataan Ical pun disanggah Ketua Dewan Pakar Agung Laksono.
Agung menegaskan suara Dewan Pembina bukanlah acuan yang wajib didengar.
Deklarasi dukungan terhadap Ahok bisa jadi merupakan momen.
Untuk mengembalikan suara Golkar pada pemilihan umum.
Sebab tren perolehan suara Golkar sejak pemilu legislatif 1999 hingga 2014 terus menurun.
Gejolak yang berujung perpecahan di lingkup internal partai.
Dan hantaman badai politik terus menggerus citra Partai Beringin.
Pilihan mendukung Ahok pun dinilai sebagai cara Golkar perlahan mengais suara pada pemilu.
Terutama di kalangan pemilih pemula.
Fakta relawan teman Ahok yang berhasil menghimpun perolehan mendekati 1 juta KTP.
Membuktikan Ahok memiliki suara yang menjanjikan bagi Partai Golkar.
Terlepas dari soal pragmatisme partai.
Dukungan terhadap Ahok dipandang sebagai pilihan yang realistis bagi Golkar.
Di tengah minimnya kader partai yang layak diusung.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.